Aksi Wakil Ketua DPRD Depok menjadi viral setelah memberikan sanksi fisik kepada seorang sopir proyek tol di Limo, Depok, Jawa Barat, Jumat siang.
Sang dewan mengaku tidak bisa mengontrol emosi saat menegur sopir yang dianggap membandel.
Dalam video yang menjadi viral itu, seorang sopir truk diminta oleh Wakil Ketua DPRD Depok Tajudin Tabri.
Untuk push up dan bergulingan di jalan hingga menjadi pusat perhatian warga.
Dewan dari fraksi Golkar itu mengaku tak dapat mengontrol emosinya setelah mendapat aduan warga yang terganggu dengan aktivitas truk proyek tol.
Usai viralnya video tersebut, Tajudin mengaku sudah meminta maaf dan melakukan mediasi dengan sopir dan pihak tol.
Saya secara pribadi, terutama dengan kejadian itu memang di luar batas kemampuan atau kontrol saya. Kenapa demikian? Karena ini
Kejadian yang sudah 3 kali, Bang. Kejadian yang sudah 3 kali dengan kejadian seperti itu.
Dan kejadian pertama sudah lewat.
Yang kedua, saya selalu, yang kedua, viral yang kedua itu.
Sehingga saya turun, itu saya lagi di luar.
Itu truk gede, Pak, ada apa namanya, molen.
Masuk situ, karena di situ ada pipa gas.
Kalau pipa gas itu sampai terangkat,
A, A, wah itu akan meledak, Bang.
Itu seperukut akan habis lah.